Peserta konferensi yang telah lebih dulu tiba di Kota Bandung melakukan city tour.
City Tour ini merupakan rangkaian acara dari konferensi IBRAF.
Lebih dari 30 peserta dari berbagai negara mengikuti kegiatan city tour ini.
Dengan menggunakan bus bandros, peserta konferensi diajak berkeliling kota Bandung.
Beberapa lokasi yang dikunjungi antara lain Jalan Asia Afrika,
Museum Asia Afrika, Gedung Merdeka, dan Taman Sejarah di Kota Bandung.
Peserta konferensi yang berasal dari berbagai negara mengaku kagum dengan Kota Bandung.
kita bisa melihat banyak anak anak yang bermain air di sini
We can learn some from the museum there, and the park here is also fine, and we.
You can see lots of kids playing water here and also some mayor's picture there. We learn a lot here. That.
It's a very beautiful city. It's a
Very lively city.
Nice people and nice weather.
So I'm very
Well impressed and definitely.
I hope to be able to come back soon to see again Bandung.
City Tour yang digagas oleh pemerintah Kota Bandung.
Diharapkan bisa mengenalkan Kota Bandung kepada para peserta.
Tujuannya agar para delegasi bisa lebih mengenal Kota Bandung.
Jadi Bandung itu menjadi Paris Van Java gitu loh dari Indonesia.
Ada berapa tempat yang didatangi?
Kita ada lima ya, lima tempat.
Di antaranya itu tadi gedung KAA.
Lalu kata tadi Taman Sejarah.
Lalu apalagi tadi?
Tempat kuliner ya.
Konferensi IBRAF rencananya akan berlangsung selama 3 hari.
Mulai tanggal 21 Februari hingga 23 Februari.
2017.
Franky Wijaya, Bandung.